Bu!
Pak! Bu!
Mas Kevin teh hilang, nggak ada, Bu.
Asma, anak perawan itu dilarang ngalamun, pamali.
Asma teh udah bebersih di sini. Sebentar lagi juga Asma pel di dalam ya.
Sudah santai saja.
Jadi malu sama si Mbok.
Asma teh kangen sama si Abah, Mbok.
Kangen sama Abah.
Ya sudah, pinjam telepon Pak Moya saja.
Pak Mulya itu orangnya baik kok. Boleh pinjam telepon.
Masalahnya teh itu.
Mbok. Abah teh nggak punya telepon.
Asma kalau ngubungin Abah ya lewat angin. Kalau malam teh lewat bulan.
Bisa tuh, Mbok.
Gini aja, sekarang Simbo coba.
Asma ngapel dalam dulu ya.
Permisi, Mas.
Eh.
Bisa ngomong juga atuh si Masna. Alhamdulillah.
Jangan marah atuh, Mas.
Pintunya teh berdebu.
Asma teh kan mau bersih-bersih.
Jangan lupa nanti bersihin juga kamar Bapak.
Nggak ada apa-apa tuh.
Lihat kursi roda kok nangis.
Emangnya ada apa?
Ingat seseorang, Mbok.
Dia juga pakai kursi roda kayak gitu.
Kursi roda ini bekasnya almarhumah istrinya Pak Mulya.
Lah kalau teman kamu itu yang pakai kursi roda itu sudah meninggal ya?
Ya si Mbok.
Teh ngomongnya meni gitu.
Belum atuh, Mbok.
Ya Simbok kan nggak tahu toh, Neng.
Udah lupain aja ya, Mbok ya.
Asma teh rapi-rapi lagi ya.
Simbok yang beres-beres saja.
Kamu ke sana di dapur aja.
Gak usah atuh, Mbok.
Soalnya Bapak teh minta langsung sama Asma.
Jadi ya Asma kerjain aja ya, Mbok ya.
Mas Kevin?
Kevin. Mas Kevin!
Pak!
terima kasih mbak
Mas Kevin teh hilang.
Nggak ada, Bu.
Mungkin lagi di teras atau apa.
Kamu udah lihat belum?
Alda teh udah cari ke mana-mana, Bu.
Tapi Mas Kevin nggak ada di rumah.
Astaga, bener gak ada?
Kevin hilang, Bu.
Alia teh tahu, Bu.

Kevin teh diculik sama Asma.
Bisa jadi fitnah tahu.
Ya udah, kalau Oma teh nggak mau percaya sama Alda.
Benar.
Kalau bukan perempuan itu yang nyulik, siapa lagi coba?
Kevin nggak mungkin jalan sendirian keluar rumah.
Dia lumpuh, nggak bisa jalan.
Tapi Oma tetap nggak percaya kalau Asma yang menculik Kevin.
Dan kalau memang diculik, Kevin kan bisa melawan.
Tapi itu berarti Kevin kabur, kan?
Kabur karena Asma dan dengan Asma.
Sama aja Asma menyulik Jui.
Iya kan?
Kenapa sih kalian begitu membenci Asma?
Semua kesalahan selalu dilimpahkan sama Asma.
Karena Asma sama sekali tidak pantas menjadi menantu saya.
Lindungilah mereka semua dari kebenciannya, ya Allah. Pokoknya saya harus lapor polisi.
Tinggal di sini. Saya teh udah nggak betah tinggal sama si Abah. Tunggu sebentar, saya baru sadar.
Saya tahu gimana Asma menculik Kevin.
Kamu boleh tinggal di sini.
Tapi kamu antar dulu saya ke rumah suami kamu.
Saya yakin dia pasti sekongkol sama Asma.
Belum berangkat kamu teh?
Restu bingung, Abah.
Jadi ingat sama bapak, sama ibu di kampung.
Kalau kamu tuh selama ini tuh.
Nggak pernah menghubungi mereka?
Kamu teh jangan begitu atuh.
Sok telepon ayeuna supaya mereka tidak khawatir.
Minimal mereka tahu kamu tuh baik-baik di sini.
Tapi Restu malu, Abah.
Restu belum bisa ngasih apa-apa sama mereka.
Nih, percaya sama Abah ya.
Orang tua itu tidak menginginkan apa-apa dari anaknya.
Yang dia inginkan cuma kebahagiaan anaknya.
Kebahagiaan anak adalah kebahagiaan orang tua.
Laporan kehilangan itu dilakukan setelah 2 kali 24 jam.
Sedangkan anak ibu baru hilang tadi pagi.
Jadi nggak mungkin anak saya bisa keluar.
Rumah dengan sendirian begitu saja.
Biasanya yang ngerawat Mas Kevin teh saya.
Jadi kalau Mas Kevin pergi, pasti saya tahu.
Saya yakin ini adalah penculikan.
Dan saya tahu siapa penculiknya.
Selamat

Atau
Astagfirullahaladzim.
Sampai jumpa.